Ya, sementara itu lancarnya arus mudik Lebaran 2019 juga tidak lepas dari peran Korps Lalu Lintas.
Lalu bagaimana evaluasi arus mudik 2019 dan persiapan antisipasi arus balik?
Sudah tersambung bersama saya malam hari ini dari luar studio.
Kepala Korps Lalu Lintas Polri, Irjen Pol Refdi Andri.
Selamat malam, Pak Refdi.
Pertama saya ingin ucapkan selamat atas suksesnya dan juga kelancaran dari arus mudik 2019.
Tapi ada mungkin memang beberapa pertanyaan khususnya dari masyarakat.
Terkait dengan penerapan satu arah di beberapa ruas tol Trans Jawa ini.
Yang sudah terbukti memperlancar arus mudik 2019.
Ini sebenarnya faktor-faktor apa saja yang bisa membuat sukses penerapan sistem one way ini?
Tentu segala sesuatu tentu kita rencanakan dengan lebih baik.
Prinsipnya perencanaan yang matang tentu akan membuahkan hasil yang lebih baik ya.
Ada unsur-unsur pendukung bagaimana segala sesuatu kita lakukan.
Dengan pengelolaan yang baik.
Yang pertama memang infrastruktur sudah sangat baik dengan segala unsur pendukungnya.
Kemudian koordinasi juga dengan semua mitra kerja kita.
Sudah kita rencanakan jauh-jauh hari sebelumnya.
Bahkan kita juga melakukan survei-survei bersama pada kawasan-kawasan.
Trans Jawa, bahkan Trans Sumatera, sampai ke Tapang, bahkan sampai ke Bali sana.
Kemudian juga masyarakat kita juga sudah memahami betul bagaimana merencanakan perjalanan yang baik.
Dan arti serta makna.
Ini juga menjadi lebih penting.
Kemudian kendaraan-kendaraan yang dibawa mereka, yang ditumpangi mereka, yang dikendalikan oleh mereka.
Juga kendaraan-kendaraan yang berkeselamatan.
Kemudian kita juga dihadapkan berkat anugerah Allah Subhanahu wa taala, Tuhan Yang Maha Kuasa.
Kita juga dianugerahi cuaca yang baik.
Khususnya selama rentang waktu pelaksanaan Operasi Ketupat sampai hari ke-10 hari ini.
Dan kita berharap sampai akhirnya nanti di tanggal 10 Juni.
Semua itu adalah mendukung apa yang kita lakukan.
Apa yang kita rencanakan.
Apa juga yang dipahami oleh masyarakat kita.
Pak Refdi, sistem satu arah ini cukup sukses.
Dan memang sebelumnya kan dibaliknya ada persiapan yang harus dilakukan.
Ini persiapannya apa saja dan mungkin juga mengambil evaluasi dari perjalanan arus mudik.
dan juga balik di tahun dua ribu delapan belas
Catatan apa saja yang muncul dengan sampai dengan dibentuknya sebuah persiapan jelang arus mudik?
Dan juga balik di Lebaran tahun ini?
Memang kita mempersiapkan lebih awal ya.

Tol ya. Kemudian untuk
One way ini pada ruas-ruas tertentu kita animasikan dan kita simulasikan.
Dengan melibatkan semua perkuatan-perkuatan.
Polda, Polres, dan unsur-unsur pelaksana.

Berbagai persoalan adalah.
Kita lakukan one way itu, kita rencanakan pada saat kita mengamankan mudik.
Sudah kita atur bagaimana kita melakukan pergerakan awal sampai pergerakan akhir.
Walaupun kenyataan lapangan, pada akhirnya kita melakukan one way di hari ketiga dan hari keempat.
Bahkan ada satu tambahan hari kelima yang kita lakukan.
Di mana pergerakan itu mulai kilometer 70 sampai kilometer 414 Kalikangkung sana.
Itu di hari ketiga dan keempat.
Kemudian dengan mengacu kepada keberhasilan kita mengamankan mudik, tentu kita mengkemas lebih baik lagi.
Karena skala waktu pergerakan balik ini lebih pendek manakala kita bandingkan pada saat mudik yang lalu.
Waktu hanya 3 hari efektifnya, mulai tanggal 7, tanggal 8, dan tanggal 9.
Justru itu, one way kita lakukan lebih panjang dari titik pangkal pergerakan kilometer
Cikampek Utama. Kemudian selanjutnya untuk menuju Cikampek sampai kilometer 29, 25, bahkan seterusnya.
Sampai kilometer 0 jika dibutuhkan, kita lakukan kontraflow sebagaimana kebutuhan-kebutuhan itu.
Tetapi yakinlah, apa yang sudah kita lakukan di masa lalu pada saat mudik,
Tentu menjadi acuan kita dan kita lakukan perkuatan-perkuatan kita yang lebih optimal lagi.
Lebih maksimal lagi, karena waktu kita adalah 3-4 hari ke depan.
Masih ada PR 3 sampai 4 hari ke depan ya Pak Refdi. Tapi berangkat lagi dari evaluasi arus mudik Lebaran tahun ini Pak.
Titik-titik mana saja yang menjadi perhatian paling besar dari Korps Lalu Lintas?
Untuk diberlakukannya baik dari sistem one way maupun juga kontraflow di setiap titik jalur yang diberlakukan.
Kemudian juga bagaimana sebenarnya koordinasi, kemudian juga kerjasama dari para pemudik sendiri.
Yang katakanlah melakukan perjalanan ini dan mendapatkan imbas dari pemberlakuan sistem tersebut?
Ya, perlu kami sampaikan bahwa titik pergerakan ini menjadi sentra perhatian kita.
Demikian juga ujung pergerakan ketika kita melakukan one way.
Demikian juga rekayasa yang lain dalam bentuk kontraflow ya.
Titik awal, titik pangkal, dan ujungnya ini menjadi perhatian kita.
Demikian juga sepanjang pergerakan ya tentu.
Kita menghimbau dan sudah menyampaikan jangan ada pengguna jalan yang menggunakan badan jalan.
Karena badan jalan hanya digunakan untuk kepentingan emergensi.
Dan kepentingan petugas manakala diperlukan untuk melakukan sesuatu pertolongan.
Demikian juga manajemen rest area yang lebih baik.
Saya kira masyarakat kita bisa memilih ya, khususnya pada saat balik ini, panjang one way yang kita lakukan ini panjangnya 344 km.
Saya kira one way terpanjang ini.
Di sana sudah disiapkan segala fasilitas rest area.
Di sana bisa mengisi bahan bakar, bisa makan dan minum secukupnya, bisa mungkin buang air juga manakala diperlukan.
Bisa istirahat dan sholat di sana juga bisa.
Kemudian rest area sepanjang tol Cikampek ini memang sangat terbatas fasilitasnya.
Justru itu kita menganjurkan segala sesuatu dipersiapkan dengan kilometer yang sangat panjang ini.
Pada rest area Tol Cikampek akan kita lakukan buka tutup ya.
Untuk menghindari ketidaknyamanan itu, lakukanlah sesuatu pada titik pangkal pergerakan.
Kemudian yang menjadi perhatian kita tentu.
Salah satu konsekuensi.
Manakala kita melakukan rekayasa, pengalihan, dan one way kontraflow.
Titik pangkal pergerakan yang lain tentu menjadi perhatian kita.
Dalam hal ini adalah khususnya Pantura dan jalur selatan ya.
Kalau kita lihat pergerakan-pergerakan di Pantura ini, setidak-tidaknya ada 4 pergerakan utama.
Yang pertama, masih ada masyarakat kita yang mudik sampai saat ini.
Tentu dibarengi juga bagaimana pergerakan balik.
Tapi masih ada juga masyarakat kita yang melaksanakan silaturahmi.
Di antara keluarga mereka.
Baik jarak pendek maupun jarak sedang yang juga menggunakan ruas tol dan non-tol sebagai ruang gerak.
Kemudian yang ketiga, tentu sentra-sentra kuliner pun juga menjadi perhatian masyarakat kita siapa pun.
Yang keempat, yang terakhir adalah pergerakan-pergerakan mereka menggunakan jalan tol dan non-tol untuk menuju tempat wisata, rekreasi bersama keluarga, dan lain-lain.
Kemudian simpul yang lain tentunya adalah.
Manakala adanya pertemuan pergerakan.
Dari kilometer 70 sampai melintas Tol Cikampek tentu akan bertemu dengan kendaraan yang bergerak dari arah Cipularang.
Khususnya bertemu pada kilometer 67.
Ini juga menjadi perhatian kita.
Saya kira masyarakat kita sudah memaklumi betul bagaimana akan arti keselamatan.
Sekali lagi kami menyampaikan, manakala melakukan pergerakan, rencanakanlah pergerakan itu dengan sangat baik.
Kemudian melakukan segala sesuatu kemasan-kemasan pada titik pangkal perkara.
apakah bentuknya bergantung
Apakah bentuknya bahan bakar ataupun kartu elektronik.
Saya kira seperti itu.
Kita harapkan begitu ya, Pak Refli.
Tapi terakhir Pak Refdi, untuk antisipasi 3-4 hari ke depan mengingat bahwa puncak arus balik sendiri
Baru dikatakan akan terjadi pada tanggal 9 Juni ya Pak ya.
Sementara masih ada kendaraan yang keluar dari arah ibu kota Jakarta menuju ke arah kampung halamannya masing-masing untuk mudik.
Nah, pertemuan seperti itu kemudian juga antisipasi seperti apa yang akan diberlakukan.
Tidak hanya di jalur-jalur utama seperti jalur Pantura dan juga jalur selatan.
Tapi juga jalur-jalur alternatif yang juga bisa digunakan oleh para pengendara baik dari kendaraan roda 2 maupun juga roda 4.
Ya, kita sudah menghitung persentase pergerakan, apalagi nanti pada saat puncaknya arus balik ini.
Tentu pergerakan-pergerakan yang menuju Jakarta menjadi lebih dominan.
Baik yang datang dari Jawa Tengah, dari Jawa Timur mengarah Jakarta.
Demikian juga yang datang dari arah barat.
kata kalah menggunakan pergerakan pergerakan yang menuju jakarta menjadi lebih dominan
Mungkin kembali dari Sumatera, dari Lampung, dari Sumatera Selatan yang mengarah ke Jakarta.
Demikian juga pergerakan dari Bogor Sukabumi yang melintas di Jagorawi.
Tentu semua pergerakan ini menjadi perhatian kita.
Demikian juga pada ruas non-tol, apakah ruas utara, selatan, maupun tengah.
Tetapi semua perkuatan-perkuatan kita, kepolisian dengan semua mitra terkait sudah berkomitmen untuk melakukan optimalisasi.
Memastikan semua pergerakan itu menjadi lancar ya.
Saya kira jangan ada keraguan siapa pun yang bergerak pada ruas tol.
Demikian juga pada ruas jalan tol, segala sesuatu sudah kami lakukan kemasan-kemasan itu dengan sangat baik.
Baik, terima kasih atas waktu dan juga informasinya Pak Refdi.
Kita harapkan agar proses arus mudik dan juga balik dalam Lebaran tahun ini semuanya lancar.
Irjen Pol atau dari Kepala Korps Lalu Lintas Polri Irjen Pol Refdi Andri dari Gerbang Tol Cikampek Utama.